Update game Kikoran kamu, ikuti juga Kikoran Competition.
Daftar sekarang juga.
Jadi kamu jaga jarak sama anak saya.
Eh, anak muda.
Dari tampang kamu, saya bisa lihat kalau kamu itu bukan penganut agama yang baik.
Kamu tuh caper sama anak saya.
Betul banget, Om.
Dia itu cuma anak alay yang ngedeketin.
Kamu bangun dong, nak.
Kamu sembuh dong, Nak.
Kamu harus bisa.
Jangan kamu buat papa kacau seperti ini.
Dan membawa kamu ke sana untuk berobat.
Papa yakin kamu pasti bisa sembuh.
Kamu pasti akan bisa sembuh.
Kamu pasti sembuh, Nak.
Gimana keadaannya Bianca?
Bunda ikut prihatin ya.
Mudah-mudahan Allah memberikan mukjizatnya untuk Bianca.
Pasti Putri sedih banget dengan keadaan Bianca.
Tapi kamu harus berserah, Nak, sama Allah.
Sebenarnya bukan itu aja yang Putri lagi pikirin.
Putri juga pikirin Bang Iit.
Ada apa, Put, dengan Bang Iit?
ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Nantangin saya ya? Ngapain masih di sini?
Saya cuma mau mendoakan Bianca dan Medika.
Terus mengganggu Om.
Tapi saya janji saya tidak akan masuk tanpa izin.
Sebenarnya apa sih hubungan kamu sama anak saya?
Kalau kamu bilang kamu tuh akrab, fine.
Saya tidak menyakiti Non.
Saya tidak bermaksud untuk menyakitinya.
Tapi saya hanya menjaga jarak.
Oh, karena apa?
Kerana dalam keluarga saya,
Menjalani ajaran agama Islam.
Yang tidak menganut sistem berpacaran.
Seperti layaknya anak muda zaman sekarang.
Kami sekeluarga bersepakat.
Anak-anak bunda saya semuanya menjalani dengan baik.
Ajaran Al-Quran mereka benar semua.
Jadi kamu jaga jarak sama anak saya.
Eh, anak muda.
Dari tampang kamu.
Kalau kamu itu bukan penganut agama yang baik.
Buat saya kamu tuh cuma alay.
Kamu tuh caper sama anak saya.
Betul banget, Om.
Dia itu cuma anak alay.
Yang ngedeketin Bianca.
Cuma untuk nurutin Bianca doang.
Kamu berdua masih di sini, belum pulang?
Ah, tunggu Om, tunggu.
Jangan marah dulu dong, Om.
Kita sekarang cuma mau mengklarifikasi.
Tadi kan kamu nuduh kita.
Kita itu kan yang nyoblosin Bianca untuk mabok-mabokan.
Tapi Om salah besar, Om.
Dia nih yang bikin Bianca itu mabok-mabokan, Om.
Om, demi Allah.
Enggak kayak gitu, Om. Itu enggak.
Benar.
Gak usah bohong deh lo.
Gue sama Rasti itu saksinya ya.
Bisa cuma main perasaan cewek aja.
Iya, kita tuh punya saksi, Om.
Gimana Bianca itu stres gara-gara dia.
Kurang ajar kamu, kurang ajar kamu.
Kamu yang membuat anak saya koma ya?
Iya, kamu yang buat anak saya kok.
Pak, pak, pak, pak.
Hargai, Pak, ini rumah sakit, Pak.
Jangan buat keributan, Pak, di sini.
Bawa dia keluar dari sini.
saya tidak mau lihat muka di sini
Lagi.
Dan kalian jaga anak saya 24 jam.
Dan kalau kamu masih nekat, saya juga bisa kalah.
Cepet jalan, cepet.
Kamu kenapa gak cerita sama Bunda soal Iit sama Bianca, Put?
Maafin Putri, Bun.
Putri cuma gak pengen aja kalau nanti Bunda kepikiran terus sama Bang Iit.
Karena Bang itu tuh orang yang gak pernah serius.
Dan kenyataannya emang kayak gitu kan?
Jangan pernah lo kemari lagi ya.
Tolong beri hamba kesempatan.
Untuk menjelaskan keadaan sebenar-benarnya pada Om Pet.
Aku memaklumi sikap Om Pet.
Ini salahku yang menyakiti Bianca.
Engkau membukakan pintu hati mereka untuk memaafkan hamba, ya Allah.
Nama kita udah bersih dari kasus ini.
Saya minta tolong.
Tolong rumah sakit ini menghargai dan melaksanakan keinginan saya.
Saya tidak mau ada yang menjenguk anak saya tanpa seizin saya.
Hei kalian berdua.
Om juga punya hadiah untuk kalian berdua.
Om sudah telepon orang tua kalian.
Jadi kalian sudah tidak akan bisa dugem atau minum alkohol dengan alasan apa pun juga.
Mudah-mudahan gak terjadi apa-apa sama Bang Iit.
Kok gak diangkat sih?
Bunda mau telepon sekali lagi.
Kalau telepon ini nggak diangkat juga.
Bunda akan ke rumah sakit, Put.
Bunda dari tadi telepon.
Kok gak diangkat sih, Nak?
Iik lagi di rumah sakit.
Iin baik-baik aja kok.
Iya, Bunda udah tahu kok.